Bermain di depan pendukungnya sendiri, Borneo FC Samarinda berhasil menundukkan Persikabo 3-2.
Pada pertandingan pekan ke-8 Liga 1 di Stadion Segiri, Samarinda.
Meski bermain dengan 10 orang sejak babak pertama, Laskar Pesut Etam sanggup unggul 3-0.
Pelatih Borneo FC Peter Huistra memberi apresiasi kepada anak asuhnya usai mengamankan 3 poin di kandang.
Pelatih asal Belanda ini mengaku bahwa pertandingan kali ini merupakan pertandingan sulit.
Karena timnya harus bermain dengan 10 orang sejak babak pertama.

dan ini akan menjadi evaluasi berkembang
Permainan akibat gol cepat yang dilesatkan pemain Borneo FC. Kita memang belum bisa mengejar ketinggalan, padahal kita udah unggul pemain, dan ini akan menjadi evaluasi buat kita.
Kemenangan ini membuat Borneo FC melesat ke urutan keempat klasemen sementara dengan 13 poin.
Sedangkan Persikabo tertahan di papan bawah klasemen, tepatnya di peringkat ke-15.